Pemerintah Kota Bandung resmi melarang adanya kegiatan perayaan Tahun Baru 2020.
Larangan ini tertera dalam surat edaran Wali Kota Bandung pada 15 Desember lalu.
Hal ini guna mengurangi potensi kerumunan di tengah kondisi kasus COVID-19 Kota Bandung yang masih tinggi.
Pemkot Bandung pun mengimbau masyarakat untuk tidak membeli trompet.
Saat ini Pak Wali belum mengeluarkan larangan.
Tapi kami sudah melakukan himbauan sebaiknya orang tidak membeli ya.
Karena itu berpotensi juga menjadi sumber COVID ya, sumber penularan COVID.
Adanya larangan merayakan Tahun Baru dan imbauan untuk tidak membeli trompet berdampak pada pedagang trompet di Kota Bandung.
Pada 3 hari jelang perayaan Tahun Baru, beberapa ruas jalan Kota Bandung sepi dari pedagang trompet.
Seperti halnya di Jalan Cihampelas.

Biasanya, Jalan Cihampelas menjadi tempat strategis para pedagang trompet.
Karena ramai dikunjungi warga Kota Bandung dan wisatawan.
Selain pedagang trompet, pengelola hotel yang biasa mengadakan acara tahun baru pun turut merasakan dampak dari larangan perayaan tahun baru.
Namun pengelola hotel mendukung imbauan pemerintah Kota Bandung.
Guna memutus mata rantai penyebaran COVID-19.
Setiap tahun biasanya di convention kita itu ada international artist dan national artist.
Tahun ini benar-benar kita comply, kita tidak adakan kegiatan apa-apa.
Di ballroom biasanya juga ada.
Kemudian di kawasan kita itu ada firework yang terbesar terlama di Bandung.
Tahun ini juga kita tidak adakan juga.
Pemerintah Kota Bandung meminta masyarakat untuk mematuhi surat edaran soal larangan perayaan Tahun Baru.
Apabila terdapat potensi kerumunan dan sejumlah tempat yang bersikukuh menyelenggarakan perayaan pergantian tahun,
Pemkot Bandung tak segan memberikan sanksi.
Bandung, Jawa Barat.